Partai politik dipastikan tidak bisa mengikuti pemilu 2024 karena tidak memenuhi persyaratan yang ditetapkan Komisi Pemilihan Umum.
Dikutip cnnindonesia.com, Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu menolak gugatan 11 partai politik yang dinyatakan tidak memenuhi syarat oleh KPU.
Bawaslu juga menyebut KPU telah menjalankan proses pendaftaran dengan benar.
Adapun jumlah parpol yang tidak bisa ikut pemilu 2024 masih bisa bertambah mengingat proses verifikasi yang masih dilakukan KPU hingga saat ini.
Nantinya partai-partai yang menyatakan bisa menjadi peserta pemilu 2024 akan diumumkan oleh KPU pada tanggal 14 Desember mendatang.
Dan berikut daftar 11 partai politik yang tidak bisa mengikuti pemilu 2024.